Tapi pasti lo.
Kuat ya. Lo pasti bisa ngejalanin semuanya dan pasti kebenaran itu akan muncul. Makasih ya. Sama-sama, Din. Pokoknya lo yang sabar, lo yang kuat.
Mampir ke rumah kamu, Al, mau jenguk.
Mama Rosa, boleh?
Boleh, boleh, Pak. Boleh.
Terima kasih ya buat papa, mama sudah.
Mau menjenguk mama saya.
Kalau ada apa-apa, jangan sungkan-sungkan ya.
Segera kabari Papa.
Pasti, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Kami pamit pulang dulu ya.
Hati-hati di jalan ya, Pak. Iya.
Kita ke sekolah Rena yuk.
Kita ketemu Rena.
Lo, bukannya kata dokter kita harus jaga jarak sama mama?
Kalau misalkan kita ke Suarena nanti kita ketemu sama mama gimana?
Michi bilang katanya mama istirahat di rumah.
Jadi Rena diantar sama Mirna.
Kalau gitu aku siap-siap dulu ya.
Abis sekolah Rena kan aku juga harus ngajar.
Ya, nanti saya antar sekalian.
Anak papa yang cantik, yang baik, yang pinter.
Aduh, Papa kangen banget sama kamu.
Aku bakal jadi anak yang baik.
Biar papa dan mama.
Cepat pulang ke rumah.
Aduh, anak mama ini pinter banget sih.
Udah bunyi bel.
Aku masuk kelas dulu ya.
Iya, anak pintar.
Masuk kelas dulu ya.
Udah bel tuh.
Belajar yang pintar ya.
Om Baik, aku masuk kelas dulu ya.
Aku masuk kelas dulu ya.
Saya mau bicara dengan kalian berdua.
Din, tunggu di sini sebentar ya.
Mulai hari ini saya minta Anda menjauh dari keluarga saya.
Karena Anda sudah menghancurkan keluarga saya. Paham?
Ini soal yang kemarin.
Apa yang saya sampaikan itu semua soal kebenaran.
Dari setiap kebohongan yang kalian sudah tutupi selama ini.
Tapi Anda harus lihat situasinya.
Karena Anda mental mama saya hancur sekarang.
Apa sekarang Anda mau tanggung jawab?
Anda pernah berjanji pada Randy untuk menjauh dari Rena dan Andin.
Ingat janji itu kan?
Dan kenapa Mas Al gak mau aku ikut?
Gue baru tahu semuanya dari Mbak Michelle.
Yang jujur sih.
Gue kaget banget, gue shock banget.
Nggak tahu juga bakal jadi kayak begini.
Tapi pasti lo kuat.
Lo pasti bisa ngejalanin semuanya.
Dan pasti kebenaran itu akan muncul.
Pokoknya lo yang sabar, lo yang kuat, lo yang tabah.
Cepat atau lambat.
Semuanya pasti bakalan terungkap.
Allah gak tidur kok.
Dia maha besar dan maha mengetahui semua.

tidak ada yang tidak tidur
Aku
Menunggu kebenaran itu ada.
Dan gue yakin, percaya, pasti ada jalannya.
Tolong jaga dia dengan baik ya.
Selamat pagi, Bu.
Ini Kiki bawain bunga dari Pak Nino buat Ibu.
Bunga cantik untuk Ibu Rosa yang cantik.
Tuh, Bu, lihat tuh bunganya, Bu.
Ibu yang semangat dong kayak biasanya gitu.
Atau Ibu mau Kiki temenin jalan-jalan keluar, Bu?
Nanti Kiki nyusulin di belakangnya ibu lari gitu.
Atau Ibu pengen shopping sama Reina sama Kiki?
Nanti Kiki temenin, Bu, ya.
Mbak, Ibu, Kiki ke dapur dulu ya.
Makasih ya Ki ya.
Bagus ya bunganya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Saya mau jenguk Bu Rosa, tadi udah bilang sama Al juga.
Kalau begitu saya tanya dulu Pak Surya.
Takutnya Bu Rosanya lagi istirahat.
Ini ada Pak Surya sama Bu Sarah mau jenguk Bu Rosa.
Udah izin sama Pak Bos Al.
Tapi Bu Rosanya bisa nggak ditemuin?
Sebentar ya, saya coba tanya Tante Rosa dulu.
Tante, di depan ada Om Surya sama Tante Sarah.
Tante mau nemuin gak?
Halo ya, suruh mereka masuk ya.
Baik, Mbak Misi.
Selamat pagi, Bu Rosa.
Om, Tante, silahkan duduk.
Tante duduk sini ya.
Kami sudah mendengar apa yang terjadi tadi malam.
saya ikut sedih

Ya.
seperti mana lagi